Saudara, satu keluarga yang terdiri dari ayah, ibu, dan dua orang anak ditemukan tewas mengenaskan di lobi parkir apartemen Teluk Intan, Penjaringan, Jakarta Utara pada Sabtu 9 Maret 2024 sore.
Kejadian ini sontak membuat warga sekitar geger. Pasalnya, korban ini diketahui jatuh dari lantai 22 apartemen.
Mereka diduga bunuh diri karena masalah ekonomi.
Kami ingatkan Anda, Saudara, bahwa tayangan ini kami hadirkan tidak untuk menginspirasi siapa pun untuk melakukan tindakan serupa.
Saudara, jenazah satu keluarga ini disemayamkan di ruangan lantai 10 Rumah Duka Grand Heaven Pluit, Penjaringan, Jakarta Utara pada Senin kemarin.
Terlihat keluarga serta kerabat yang berada di tempat persemayaman ini diselimuti duka.
Kasus kematian satu keluarga yang langsung menjadi sorotan ini mengakibatkan 4 nyawa melayang.
Mereka adalah EA yang merupakan kepala keluarga berusia 50 tahun.
Kemudian IL sang ibu yang berusia 52 tahun.
Di mana para tetangga yang mengenal mereka menyatakan bahwa para korban ini merupakan sosok yang ramah serta religius lantaran kerap terlihat beribadah.
Dan inilah, saudara, rekaman dari CCTV sesaat sebelum satu keluarga ditemukan tewas di lobi parkir apartemen.
Satu keluarga ini datang ke apartemen pada pukul 16.20 waktu Indonesia Barat.
Kedatangan mereka terekam kamera pemantau yang berada di lobi apartemen.
Kemudian mereka berjalan ke dalam apartemen dan sebelum menaiki lift untuk menuju lantai 21, korban EA sempat mencium.
Kening istrinya. Setelah di lantai 21, mereka menaiki tangga darurat ke lantai 22. Dan tak lama kemudian, petugas keamanan apartemen menemukan mereka tewas di lobi parkir apartemen.
Selanjutnya keempat jenazah ini dibawa ke RSCM untuk diotopsi oleh tim forensik rumah sakit.
Otopsi dilakukan untuk mengetahui penyebab pasti dari tewasnya para korban.
Tak ada satupun pihak keluarga korban yang menemani.
Empat jenazah saat tiba di ruang jenazah.
Untuk mundur ke belakang, Saudara, saat pandemi melanda, korban EA diketahui terkena pemutusan hubungan kerja atau PHK.
Sehingga membuat perekonomian mereka terpuruk.
Bahkan, istri EA sempat menawarkan telur kepada tetangga untuk menyambung hidup.
Selain itu, kendaraan yang dipakai juga berubah.
Dari yang awalnya mobil mewah menjadi mobil minibus biasa.
Dan kondisi inilah yang membuat mereka memutuskan untuk pindah ke Solo untuk memulai kehidupan yang baru.
Kondisi ekonomi keluarga yang terpuruk.
Tak jarang mereka mendapat bantuan dari para tetangga.
Kemudian setelah pindah ke Solo untuk memulai hidup baru.
Membuat apartemen yang sebelumnya ditinggali mereka ini sudah lama tak dihuni.
Keluarga EA menempati unit apartemen nomor 16A berukuran 75 meter persegi.
Kondisi unit itu kini terlihat sepi dengan pintu tertutup terali besi.
Setelah lama tak terlihat, warga pun kaget karena melihat korban namun sudah dalam kondisi tak bernyawa.
Polisi mengatakan mereka ditemukan tewas dengan kondisi tangan terikat tali.
Namun, di sini psikolog forensik berpandangan bahwa kasus tewasnya satu keluarga dengan tangan saling terikat ini ada unsur pembunuhan.
Karena aksi tragis ini dilakukan bukan secara bersama-sama.
Yang sama dengan JL, namun kondisinya di bawah, ikatan tali tersebut lepas. Kemudian AEL terikat tali yang sama dengan J.
Pada saat di bawah, ikatan tali tersebut masih mengikat pada kedua tangan mereka.
Berarti ini bukan peristiwa tunggal, yaitu peristiwa menghabisi diri sendiri, tidak.
Tetapi ini merupakan peristiwa majemuk.
Terhadap dua orang yang tewas dalam peristiwa tersebut masuk akal.
Kalau kemudian polisi menyebutnya ini adalah oke, mereka melakukan aksi yang sedemikian berbahaya sampai menewaskan diri mereka.
Tapi terhadap anak, sekali lagi, karena kita gugurkan kehendak dan kesepakatan.
Dan kita yakini bahwa mereka berada dalam situasi keterpaksaan.
Saudara, kasus tewasnya satu keluarga sebelumnya juga pernah terjadi di Desa Saptorenggo, Pakis, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Keluarga itu terdiri dari 3 orang, yakni ayah, ibu, dan seorang anak.
Kasus ini pun menggegerkan warga sekitar.
Pasalnya, keluarga korban dikenal ramah.
Dan sang ayah merupakan guru sekolah dasar.
Polisi melakukan olah tempat kejadian perkara dan memeriksa sejumlah saksi.
Di kasus tewasnya satu keluarga di Malang ini, sejumlah bukti kemudian ditemukan oleh polisi.
Salah satunya adalah surat wasiat yang ditulis di cermin meja rias untuk satu anaknya yang masih hidup.
Surat wasiat tersebut tertulis, "Kakak jaga diri.
Papa, mama, adik pergi dulu.
Nurut Uti, Kung, Tante, dan Om.
Belajar yang baik, uang papa mama untuk pemakaman jadi satu.
Polisi yang melakukan penyelidikan menyebut bahwa motif tewasnya satu keluarga ini adalah karena masalah hutang.
Hasil penyelidikan polisi, beban utang korban mencapai puluhan juta rupiah.
Psikolog keluarga menyebut bahwa kasus tewasnya satu keluarga banyak terjadi karena depresi berkepanjangan yang tak diungkapkan.
Sehingga masalah utama tak bisa ditemukan solusinya dan kemudian muncul penyerta seperti faktor ekonomi yang sudah banyak terjadi. Saksi-saksi.
Di sini sementara kami duga salah satu korban atau Pak W ini memiliki banyak tanggungan hutang.
Dari pengakuan beberapa saksi yang kebetulan juga pernah dimintai tolong untuk menghutangi hutang kepadanya.
Biasanya sudah terjadi depresi bertahun-tahun atau berbulan-bulan, atau juga mungkin punya yang disebut dengan diagnosa utama yang tidak diungkapkan.
Karena mungkin tidak punya psikolog pribadi, tidak pernah ke psikolog, adanya terlilit hutang.
Tetapi tidak datang dengan satu faktor tunggal, Mbak.
Nah, biasanya yang mengakhiri hidup seperti ini ada.
Depresi bertahun-tahun yang dialami tetapi tidak diperlihatkan atau tidak diungkapkan.
Karena biasanya di dalam budaya kita mengungkapkan kesulitan, kesusahan, mengungkapkan keluh kesah kepada orang-orang sekitar.
Itu biasanya dianggap masih aib dan tabu atau tidak terbiasa.
Saudara, dari dua tragedi mengenaskan tadi dapat kita simpulkan betapa pentingnya untuk memperhatikan kesehatan mental.
Jika kita abai dan kerap mengenyampingkan gejala-gejala depresi yang muncul, tak tertutup kemungkinan.
Hal ini akan menyeret individu kepada tindakan yang lebih ekstrim dan berbahaya.
Maka sangat penting bagi manusia untuk bisa berserah diri kepada Tuhan serta tak menyerah dalam menghadapi persoalan hidup.